Pulau Belitung merupakan pulau yang kaya akan destinasi wisata.
Mulai dari panorama pantai yang indah, kuliner yang lezat, hingga flora dan fauna langka.
Kali ini saya ingin mengajak Anda mengunjungi lokasi penangkaran salah satu hewan langka di dunia, yaitu Tarsius Belitung.
Lokasi penangkaran Tarsius Belitung yang dalam bahasa Belitung dikenal dengan Pelilean.
Berada di Batu Mentas, Kecamatan Badau, Kabupaten Belitung.
Ada tiga lokasi di mana hewan langka jenis primata ini ditemukan dan diakui oleh International Union for Conservation of Nature atau IUCN.
Yakni di Belitung, Sulawesi, dan Filipina.
Iya Pak, ini sedang apa sekarang?
Ini kita lagi observasi Tarsius yang dari tangkapan warga.
Ya, mau dirilis kembali ke hutan.
Jadi kita lagi cek kesehatannya, kemudian adaptasi dia dengan makanan seperti apa.
Sungguh beruntung saya dapat bertemu dengan salah satu hewan langka ini.
Berdasarkan penelitian terakhir Tarsius Center Indonesia tahun 2008, jumlah tarsius yang ada di Belitung hanya sekitar 1.000 ekor. Nah, pintar.
Kenapa bisa langka, Pak, jumlah Tarsius?
Pertama karena.
Kehilangan habitat alami.
Jadi hutannya jadi kebun, jadi sawit, jadi tambang, jadi pemukiman.
Terus yang kedua itu ada mitos di masyarakat dulu yang bilang ini Tarsius adalah monyet hantu, pembawa sial.
Tarsius merupakan jenis hewan karnivora.
Makanan sehari-harinya adalah belalang, jangkrik, bahkan cicak dan ular kecil.
Di siang hari, Tarsius Belitung menyukai tempat teduh.
Seperti di bawah dedaunan sambil makan atau bersantai.
Namun jangan salah, di malam hari Tarsius merupakan pemburu makanan yang cepat dan aktif.
Dari Batu Mentas, saya beralih ke destinasi wisata seru lainnya di Belitung, yakni Pulau Lebong.
Untuk pergi ke Pulau Lebong, wisatawan harus menyeberang dengan perahu nelayan selama kurang lebih 15 menit dari pelabuhan Tanjung Rhu.
Bersihnya laut dipadu gradasi warna air menambah kekaguman saya menyaksikan indahnya nuansa alam di negeri Laskar Pelangi.
Tak perlu jauh-jauh ke luar negeri untuk berwisata saat ini.
Wisata di Indonesia aja masih banyak yang perlu dieksplorasi dan dinikmati.
Ini dia salah satu objek wisata di Belitung yang baru dan hits dikunjungi wisatawan.
Ya, Pulau Lebong.
Obyek wisata yang satu ini cocok bagi wisatawan yang ingin menghabiskan waktu liburan dengan kedamaian dan ketenangan.
Masuk kawasan ini, pengunjung juga harus menaati protokol kesehatan yang berlaku, seperti memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan di tempat yang sudah disediakan.
Banyak lokasi yang dapat dieksplor di pulau seluas 37 hektar ini.
Tak jauh dari villa terdapat Pantai Cikas yang menjadi ikon dari Pulau Lebong.
Letaknya yang tak begitu jauh dapat dijangkau dengan berjalan kaki atau bersepeda.
Di Pantai Cikas, Pulau Lebong, terdapat gazebo untuk wisatawan dapat bersantai dan berfoto-foto.
Karena air laut sedang surut, saya pun dapat dengan mudah melintas.
Cantiknya pasir putih menuju gazebo.
Ke Belitung tak lengkap rasanya bila tak mencoba kuliner khas, yakni mie Belitung.
Di Pulau Lebong ini juga disiapkan menu mie Belitung bagi wisatawan.
Mie rebus khas ini disajikan dengan udang, tahu, toge, dan kuah kaldu kental yang panas.
Aromanya yang menggugah selera semakin membuat perut terasa lapar.
Sudah tak sabar rasanya menyantap menu mie rebusnya orang Belitung ini.
Namun jangan lupa untuk selalu mencuci tangan sebelum makan.
Nah, sekarang saya mau nyobain kuliner khas sini, yaitu mie Belitung.
Kalau orang sini sebutnya mie rebus.
Namun mie yang satu ini berbeda dengan mie rebus biasa karena di dalamnya komplit.
Ada toge, ada kerupuk, udang, tahu, kentang, apalagi nih makannya ditemani dengan yang seger-seger yaitu jeruk limau.
Mie kuningnya lembut ditemani udang dan emping dalam kuah udang yang gurih dan manis, membuat mie Belitung beda dengan mie rebus umumnya.
Yang membuat unik, mie Belitung disajikan di piring beralas daun simpor.
Daun lebar ini merupakan sejenis daun jati yang mudah ditemui di Belitung.
Tak perlu jauh-jauh ke luar negeri, bukan?
Untuk menikmati panorama alam yang indah.
Serta staycation yang nyaman.
Cukup di Belitung saja, di Indonesia aja.
Tika Beremau, Akun Coro, Kabupaten Belitung.